Kita beralih ke informasi politik jelang pemilihan Gubernur DKI Jakarta.
Nama Wali Kota Surabaya kembali muncul sebagai kandidat untuk menantang calon petahana Basuki Cahayapurnama.
Dukungan untuk Wali Kota Risma muncul dari kalangan masyarakat yang khawatir dengan program penggusuran ala Ahok.
Dukungan terhadap Risma dideklarasikan oleh relawan yang menamakan diri mereka Tanah Merah untuk Risma atau Tameris.
Mereka mengaku mendukung Risma karena menilai wali kota Surabaya itu sebagai sosok yang sederhana dan mau berdialog dengan masyarakatnya.
Tameris bukanlah satu-satunya komunitas masyarakat yang mendukung Wali Kota Risma.
Sebelumnya muncul juga kelompok yang menamakan diri mereka Barisan Risma atau Baris.
Bahkan pada bulan Mei yang lalu sempat beredar poster Risma di sejumlah titik di ibu kota.
Menanggapi hal ini, PDI Perjuangan menyatakan gerakan mendukung Risma murni dari relawan, bukan sikap resmi PDI Perjuangan.
Kalau yang kita lihat adanya dukungan kepada Bu Risma itu bukan sikap resmi dari partai. Ya.
Bahwa adanya apresiasi dari masyarakat terhadap kader-kader PDI Perjuangan, baik itu Ibu Risma maupun Pak Djarot.
Saya rasa itu hal yang positif ya.
Ini menunjukkan bahwa PDI Perjuangan tetap diapresiasi dan dicintai oleh rakyat Jakarta.
Sampai saat ini belum ada keputusan dari DPP Partai mengenai calon yang akan diusung di Pilkada DKI.
DKI, munculnya banyak nama dari PDI Perjuangan yang diinginkan oleh rakyat Jakarta belakangan ini ya tentunya membuktikan bahwa partai kita.